Anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Fraksi PSI William Aditya Sarana.
Siap menghadapi laporan atas dirinya.
William mengaku siap menjalani proses atas laporan tersebut.
Yang sudah dibahas oleh Badan Kehormatan Dewan.
William dilaporkan oleh Ketua Lembaga Swadaya Masyarakat.
Maju Kotanya Bahagia Warganya Sugianto.
Ke Badan Kehormatan DPRD DKI.
Dalam laporannya, William dianggap melanggar kode etik.
Dengan mengunggah anggaran janggal ke media sosial.
Kalau saya artinya gini.
Saya tuh demi transparansi anggaran.
Saya siap mempertaruhkan jabatan saya.
Saya tahu resiko yang saya hadapi.
Jadi kalau memang ada laporan seperti itu ke Badan Kehormatan.
Saya hadapi proses itu dengan sebaik-baiknya lah.